Perbuatan yang satu ini jangan ditiru, saudara.
Seorang buruh harian lepas di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Ditangkap usai membuat laporan palsu terkait adanya peristiwa kebakaran.
Sudah kembali dari lokasi hoaks.
Usai mendapatkan laporan kebakaran di salah satu wilayah di Kota Makassar,
Petugas pemadam kebakaran langsung mengerahkan armadanya ke lokasi.
Namun sayang, laporan kebakaran tersebut merupakan laporan palsu.
Polisi menangkap pembuat laporan kebakaran palsu setelah identitasnya diketahui.
Selanjutnya pelaku ini dibawa ke Makodamkar dan didampingi orang tua.
Ingin meminta maaf kepada seluruh satu kota Makassar.
Dan setelah melakukan membuat berita hoaks yang tadi malam.
Bahwasanya yang kebakaran di Kelurahan Maccini Sombala, Kecamatan Tamalate.
Dan saya akan ingin meminta maaf kepada seluruh warga masyarakat.